Nah, di kita sendiri memang khususnya Jakarta kita lihat sebelum COVID itu 50 ribuan lah ya yang kena, sekarang udah naik ke 200 ribuan.
Nah, itu ada akibatnya dari polusi udara ini.
Cuma buat kita di sisi kesehatan, kita tuh bergeraknya di sisi hilir ya, bukan di hulu.
Kita menangani akibatnya, bukan menangani sebabnya.
Jadi posisi saya adalah mengencourage agar sektor-sektor di hulu, yaitu ada sektor energi, sektor transportasi, sektor lingkungan hidup.
Supaya bisa memperketat itu emisi partikel-partikel ini sehingga kita yang di hilir itu tekanannya berkurang.
Karena buat informasi teman-teman, 5 penyakit pernafasan atau
Respiratory diseases yang tadi saya sampaikan, itu tahun lalu total klaimnya di BPJS 10 triliun.
Jadi pasti tahun ini kalau lebih banyak yang kena itu akan naik. Ya.
Kemudian yang kedua yang saya ingin sampaikan, yang masih memberikan optimisme di kita adalah.
Hal seperti ini, polusi udara itu sudah terjadi di negara lain dan bisa dikendalikan.